Kemudian ada arahan dari Bapak Presiden dalam rangka tahun pemilu ini.
Agar Angkatan Darat berkolaborasi dengan Polri dan semua elemen masyarakat lainnya.
Untuk membuat situasi yang kondusif di semua wilayah yang ada di Indonesia.
Tentunya kalau kita bekerja bersama-sama, insya Allah akan membuahkan hasil yang maksimal.